Terdakwa Darso bin Warsono tersebut secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana pembunuhan yang direncanakan terlebih dahulu.
Memidana oleh karena itu dengan pidana penjara seumur hidup.
Menghukum terdakwa untuk membayar biaya perkara.
Demikianlah cerita yang sebenarnya terjadi, Pak Hakim.
Apakah saudara berani disumpah atas cerita saudara tadi itu?
Berani sumpah, Pak.
Baiklah, Saudara Darso.
Sidang kami tunda.
Sampai dengan hari Selasa tanggal 4 Januari.
Dengan perintah kepada saudara penuntut umum untuk menghadapkan saudara Darso sebagai terdakwa ke persidangan tersebut.
Memang Tuhan mengharamkan pembunuhan.
Tapi yang kau lakukan adalah perbuatan yang mulia.
Dan membebaskan orang yang tidak bersalah.
Dan membasmi kemaksiatan.
Tapi bagaimana dengan kedua orang tua saya?
Mereka sudah lanjut usia.
Dan saya adalah satu-satunya pencari nafkah dalam keluarga. Baik. Nanti Ibu akan telegram mereka supaya datang ke Jakarta. Itu orang tua saya, Bu. Bu, Pak, ini perkenalkan, ini Bu Asi dan ini Den Arif, majikan Darso, Pak. Bu, ini Bapak bawa oleh-oleh dari kampung. Aduh, terima kasih Pak, kok repot-repot. Ayo, ayo. Ayo, Biarin, Bu. Mengingat pasal 340 KUHP dan pasal-pasal yang berkenaan dengan itu, mengadili, menyatakan terdakwa Darso bin Warsono tersebut secara sah dan
Meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana pembunuhan yang direncanakan terlebih dahulu. Memidana oleh karena itu dengan pidana penjara seumur hidup. Menghukum terdakwa untuk membayar.
Demikian diputuskan dalam permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pada hari Selasa, tanggal 4 Januari.
Oleh kami, Heru Hairudin Sarjana Hukum sebagai Hakim Ketua.
Lewin H. Setiadharma, Sarjana Hukum.
M. Arisman S. Sarjana Hukum.
Masing-masing sebagai hakim anggota.
Putusan mana diucapkan dalam persidangan yang terbuka untuk umum pada hari itu juga.
Dengan dibantu oleh Aga Suwarga SH sebagai panitera pengganti.
Serta dihadiri oleh jaksa penuntut umum.
Samsudin Haesi, Sarjana Hukum.
Serta terdakwa Darso Warsono tersebut.
Sidang dinyatakan ditutup.
Baiklah, Saudara Darso.
Apakah saudara menerima baik putusan tersebut?
Atau akan mengajukan banding atau pikir-pikir.
Saya terima putusan majelis hakim.
Majelis hakim akan meninggalkan ruang sidang.
Hadirin dimohon berdiri.
boleh saya mengambil dua orang kuasai dulu pak
Boleh saya menemui kedua orang tua saya dulu, Pak?
Satu-satunya anak kami. Setiap bulan dia selalu mengirim uang untuk kami.
Hidup kami terjamin atas kiriman uang itu.
Apalagi saya sudah tua renta dan tidak bekerja.
Sekarang dari mana lagi uang yang bisa menghidupkan kami?
Bapak, Ibu, tidak perlu khawatir.
Darso sudah menyelamatkan anak saya, Arif.
Tentu saja saya tidak akan melupakan jasa-jasa Darso.
Bapak dan Ibu sudah kami anggap.
Sebagai keluarga besar kami.
Ibu Asih orangnya memang berjiwa besar.
Tentu dia tidak akan melupakan jasa Dik Darso.
Ini uang 50 juta rupiah.
Saya sumbangkan untuk Bapak.
Apa ini tidak terlalu besar?
Dibandingkan dengan Darso sudah menyelamatkan anak saya, Arif.
Dan kerugian 100 miliar.
Rasanya ini terlalu sedikit.
Terima Pak.
Seumur hidup Bapak.
Belum pernah melihat uang sebanyak ini, Dek. Nanti.
Bapak bisa membeli sebidang tanah untuk digarap.
Atau membuka warung.
Terima, Pak. Terima kasih. Terima kasih.
Kemuliaan.
Hati ibu.
Tidak usah berterima kasih kepada saya.
Semua ini sudah digariskan Allah.
Terima kasih, Bu.
aku set privilege untuk dirinya
tidak ada yang lebih yakin mendapat hadiah daripada kami
kami semoga dapat membuat pastinya
di setiap p testosteron masing masing di riyad
Ada kunjungan buat Anda.
lihatlah damar itu dapat ditarik airnya